Barnas teh sayang sekali cinta sama mama kamu.
Mama kamu disuruh ke Arab, dia nggak mau berangkat.
Barnas teh marah dan kecewa.
Mungkin Barnas ngerasa mama kamu udah gak sayang sama dia.
Makanya Barnas pergi ninggalin dan kawin lagi.
Karena Aceng itu mau jodohin Ice sama Edward, Mak.
Biar Edward tuh gak deket sama Claudia.
Eh, emak gak suka ya cucu emak dijodoh-jodohin.
Edward masih kecil, masih SMP.
Biarin dia sekolah tinggi dulu.
nanti juga dia bisa nyari jodoh sendiri

Ya memang benar sih, Mak.
Tapi kan pilihan orang tua memang yang terbaik buat anaknya, Mak.
Kamunya aja begini.
Susah bener sih.
Waalaikumsalam. Mak.
Di rantai, Mak.
Naik motor lagi. Ada apa, Cu? Mak.
Masuk dulu atuh. Di sini nggak enak ada rantai.
Gak usah, Mak. Gak apa-apa, ada rantai juga.
Ya udah, duduk dulu, ayo.
Sebenarnya Barnas teh papanya cucu atau bukan?
Kok kamu nanya begitu?
Barnas memang papa kamu, cu.
Kan dia nikah sama mama kamu.
Emak teh gak usah nutupin, gak usah bohong sama cucu.
Cucu teh udah tahu semuanya.
Cucu udah tahu.
Kalau mamanya cucu teh udah hamil duluan sebelum nikah.
Cuk, kalau Barnas bukan bapak kamu.
Dia gak akan nikahin mama kamu.
Barnas teh sayang sekali cinta sama mama kamu.
Mama kamu disuruh ke Arab, dia nggak mau berangkat.
Barnas teh marah dan kecewa.
Mungkin Barnas ngerasa mama kamu udah gak sayang sama dia.
Makanya Barnas pergi ninggalin dan kawin lagi.
Terima kasih, Bu Dokter. Sama-sama.
Permisi, Bu Dokter.
Assalamualaikum, Bu Dokter.
Waalaikumsalam. Eh, Bu Yola.
Boleh saya mengganggu sebentar?
Ya ampun, boleh Bu Yola.
Saya malahan seneng kalau ada Bu Yola di sini.
Jadi ada temen ngobrol.
Begini, Bu Dokter.
Barusan Pak Akum ketemu sama saya.
Pak Akung bilang Febri secara terang-terangan mengatakan kalau dia tidak mau melanjutkan sekolah setelah tamat SMP nanti.
Febri bicara begitu?
Ini masalah yang serius.
Kita harus segera mencari penyelesaiannya, Bu.
Saya harus segera bicara sama Pak.
Karnadi, Bu Yola.
Febri tuh jadi diledekin sama teman-teman di sekolah.
Bapak teh lebih mikirin teman Bapak daripada Febri.
Febri sampai nggak makan.
Biar sampai nggak mandi.
Bapak itu cuma ingin menghormati tamu, Pep.
Bapak lebih mikirin diri Bapak.
Kamu ada apa dengan si Edward?
Maksud Bapak teh apa?
Bapak baca WhatsApp kamu.
Bapak teh ngapain baca-baca WhatsApp Febri?
Kamu tuh pacaran sama Edward?
Belum waktunya, Pep. Kamu itu harus sekolah tinggi.
Memangnya kenapa? Bapak teh sama Bu Guriola juga kayak gitu.
Bapak tidak ada hubungan apa-apa dengan Bu Guru Yola, Febri.
Febri sekarang udah nggak percaya lagi sama Bapak.
Bapak udah gak sayang sama ibu.
Bapak juga udah gak sayang sama Febri.
Karena Bapak bisa jadi ibu juga buat Febri.
Bapak bisa melakukan semua yang biasa dikerjakan ibu.
Mengurus semua keperluan Febri.
Kalau Febri dewasa nanti,
Febri ingin sekali membahagiakan bapak dan ibu.
Itu Kang, lagi dimasukin plastik.
Lama-lama Ciraos serem juga.
Di mana-mana ada tengkorak.
Jangan ada yang ketinggalan.
Nanti kita kuburkan semuanya dengan layak.
Udah bagus-bagus ditanam, dibongkar.
Mas Aum, subhanallah.
Assalamualaikum, Mas Saum.
Pak Kantip sama Pak Hansip Adun.
Nemuin tengkorak di belakang halaman rumah Wasaum.
Kalau gitu saya permisi dulu, Pak Saum.
Bapak harus pulang.
Bapak harus lihat keadaan sekitar rumah Bapak.
Silakan, Pak Saum.

Waalaikumsalam.
Terus giliran Bu Guru Yola nanya komputernya mana?
Eh, pas Neng minta ke rumahnya Kang Dadang malah nggak dikasih.
Udah, nanti akang aja yang benerin.
Tadi teh Akang udah ngobrol sama Sobri.
Kata Sobri, di kantor kepala desa teh ada yang biasa benerin komputer.
Gimana mau benerin, Kang, kalau komputernya aja nggak dikasih sama Kang Dadang.
Neng teh yakin ini tuh cuma akal-akalannya Kang Dadang biar kita teh kasih uang ke dia.
Jangan suuzon dulu.
Kenapa sih nggak pernah percaya sama Neng?
Buktinya Neng minta komputernya yang rusak aja biar dibenerin sama Bu Guru Yola nggak dikasih.
Tahu, Neng, Kang Dadang mah jahat, zolim. Sebel Neng sama Kang Dadang.